Ditunjukkan kepada mama saya, Bu Sarah, supaya dia bisa lihat. Ya sudah. Tolong Ibu kirim saja video itu ke HP saya. Terima kasih banyak, Bu.
Nomornya berapa, Bu, kalau saya boleh tahu?
0859. Kamu jangan kurang ajar ya.
Kalau memang Rena bukan anak aku.
Aku gak akan ganggu kalian.
Tapi aku harus buktikan sendiri.
Melalui tes DNA itu.
Makanya aku datang sini untuk minta izin.
Kalau seandainya kalian tidak ada niatan berbohong.
Tes DNA itu tidak perlu ditakuti.
Atau jangan-jangan kalian sama aja?
Aku hanya ingin membuktikan.
Karena Elsa jelas-jelas berbohong.
Ini salah satu dari sekian banyak kebohongannya Elsa.
Dia bilang kalau golongan darah Rena itu O.
Sedangkan kamu golongan darahnya AB.
Tidak mungkin seorang ibu dengan golongan darah AB punya anak golongan darah O.
Makanya aku datang ke sini.
Aku sebenarnya mau minta izin baik-baik.
Untuk melakukan tes DNA.
Kalau memang tidak terbukti, Rena bukan anak aku.
aku enggak akan pernah ganggu kalian
ada kelemahan ada gila

Mendingan kamu keluar dari sini ya.
Jangan ganggu ganggu aku sama Reina lagi.
Aku gak akan pergi.
Sampai kamu ngizinin aku untuk tes DNA.
Selama ini aku hanya dengar dari kamu.
Bahkan dari Elsa.
Tapi aku sendiri gak punya bukti.
Makanya aku ingin buktikan sendiri.
Kalau aku pun.
Punya informasi yang valid.
Pergi aku bilang.
Pergi sekarang dari rumahku.
Jangan keluar rumah.
Ada Shopee dari rumah.
Tetap aman belanja dari rumah.
Shopee dari rumah.
Kok aku diajak ke kamar sih?
Kan kamu habis pulang sekolah capek.
Terus istirahat di kamar.
Tadi ada apa sih?
Om Baik dimarahin mama?
Itu gak dimarahin.
Itu mama, papa sama om baik lagi diskusi.
Orang dewasa sedang berdiskusi.
Di kursi apa, Oma?
Kita lagi membahas sesuatu.
Itu namanya diskusi.
Oh gitu, Oma.
Tadi apa sih, Oma?
Yang dibilang Om Baik.
Rena kan udah capek ya.
Tadi sekolah, sekarang istirahat aja.
Ceritain sama Oma dong.
Tadi di sekolah ngapain? Ya.
Masalah ini terlalu berat.
Terlalu berat untuk diketahui anak sekecil Reina.
ya terus installed ya
Tadi ada titipan dari anak ibu sebelum pulang.
Sebuah video, Bu.
Boleh ditunjukkan kepada mama saya, Bu Sarah.
Supaya dia bisa lihat.
Tolong Ibu kirim saja video itu ke HP saya.
Terima kasih banyak, Bu.
Nomornya berapa, Bu, kalau saya boleh tahu?
0859. Sudah saya kirim.
Aku bikin video ini untuk jaga-jaga.
Siapa tahu mama gak mau ketemu sama kami lagi.
Aku sama papa bikin video ini supaya mama bisa ngeliat kami berdua.
Mama jangan lupa makan ya.
Ngeliat mama pasti sedih banget.
Papa kangen banget sama kamu.
Papa baru sadar selama 30 tahun ini kita selalu sama-sama.
Jarang kita pisah.
Maksudnya satu ke mana, satu ke mana.
Kita selalu sama-sama.
Coffee City, mau ke mana pun pasti selalu sama-sama.
Jadi sekarang papa.
Papa betul-betul ngerasa kehilangan orang yang mendampingi papa selama ini.
Papa kadang-kadang selalu nengok ke kiri, ke kanan untuk nyari kamu.
Papa betul-betul ngerasa kehilangan kamu, sayang.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen sama mama.
mama mereka juga baik ma
ayolah distressmu dengan ayob infection sekarang
Kenapa sih nelfon-nelfon terus? Jangan.
Lihat ke belakang.